Bukan cuma daun pisang yang bikin aroma masakan jadi nikmat. Pakai bambu begini juga.
Seperti olahan ikan patin bakar bambu khas suku Banjar, Kalimantan Selatan ini.
Ikan patinnya dibumbui dulu ya semalaman supaya mantap.
Nah, ikan patin yang digunakan di sini adalah ikan patin yang ukuran super besar sekali nih.
Ini adalah ikan patin yang udah dibumbui dari semalaman.
Tambah dengan serai, irisan daun jeruk, lalu bungkus daun pisang.
Nah, masukkan dalam bambu, terus dibakar deh selama 2 jam.
Bambu yang digunakan berdiameter 7 cm supaya ikan patinnya bisa masuk dengan sempurna.
Jadi, mencari bambu yang seragam begini ternyata nggak gampang.
Titik kritisnya dari ikan patin bakar bambu itu sebenarnya bukan di ikannya, tapi di bambunya.
Pada saat orang nebang atau motong gitu atau memilah gitu kasarnya, nggak semuanya tuh ukuran itu rata.
Dan setelah dibakar 2 jam, patin bambu ini siap disantap.
Aromanya menggoda, apalagi limpahan bumbu merah khas Kalimantan ini.
Nah, ini untuk tekstur ikan patinnya itu lembut banget nih.
Untuk rasa sendiri,
Ini bumbu ikan patinya ini enak banget.
Terasa banget rempah-rempahnya.
Terus wangi banget ya yang paling utama ini karena ada daun pisang terus dibungkus dengan bambu, ini enak banget pokoknya.
Lanjut masak-masak pakai bambunya.
Kita bikin nasi bakar bambu khas Sunda ya.
Isian cumi pete jeletot, ayam suwir, ikan teri kacang, ayam bakar bambu.
Kuliner ini cita rasanya khas Sunda yang dikreasikan dengan bambu yang identik di tanah air Indonesia.
Dari coba-coba, jadi juga resep yang menggoda selera.
Ya, idenya itu karena aku pertama tuh bosen dengan masakan yang di rumah itu-itu aja.
Terus aku pengen coba masakan yang serius tapi unik gitu.
Siapkan dua bambu yang telah dibelah.
Kemudian alas pakai daun pisang.
Masukkan daun kemangi, lalu nasi liwet.
Barulah tambahkan isian pilihan sesuai kesukaan Anda.
Terakhir, tutup pakai nasi liwet dan bungkus dengan bambu.
Sabar ya, kita bakar dulu 40 menit sampai tercium aroma yang nyunda pisan, baru deh siap disantap.
Pete jeletot atau kalau misal bahasa Indonesia adalah cumi pedas.
Yuk kita coba.
Yuk. Wah.
Ini memang sesuai namanya, cumi jeletot ini rasanya pedes banget.
Cocok buat Anda yang pecinta pedes nih.
Nah, selain cumi jeletot yang pedesnya luar biasa ini, ternyata ayam bakarnya ini juga nggak kalah pedes.
Tapi ada aroma bambu dan juga daun pisangnya ini membuat rasanya semakin nikmat banget.
Nah, seru kan masak-masak pakai bambu?
Anda mau cicip ikan patin bambu atau nasi bakar bambu nih?
Adi Dwinanda, Kuncoro, Bogor, Jawa Barat.